Minggu dini hari, sejumlah anggota keluarga dari jenazah pasien dalam pengawasan atau PDP.
Mendatangi ruang isolasi rumah sakit swasta di Kota Makassar, Sulawesi Selatan.
Keluarga mengamuk dan hendak mengambil jasad korban.
Meski tenaga medis dan polisi terus memberikan penjelasan.
Pihak keluarga tetap tidak percaya dan meyakini bahwa korban meninggal bukan karena COVID-19.
Pihak keluarga terus mengamuk, polisi terpaksa mengambil langkah tegas.
Menangkap dua orang di lokasi kejadian karena diduga menjadi provokator.
Terkait dengan adanya semacam pemaksaan untuk mengambil keluarga.
Maka kami dari pihak keamanan mencoba untuk mengambil satu tindakan yang mana.
Mengamankan keluarga yang mencoba memaksakan kehendak.
Setelah bernegosiasi, akhirnya pihak keluarga mengikhlaskan korban dimakamkan.
Di pemakaman khusus COVID-19 di Macanda, Kabupaten Goa, Sulawesi Selatan.
Reinhard Soplantila, kontributor Kota Makassar, Sulawesi Selatan.